Sementara itu, Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM resmi mencegah istri Setia Novanto, Desti Astriani Tagor, untuk berpergian ke luar negeri.
Pencegahan dilakukan atas permintaan KPK guna kepentingan penyidikan.
Juru bicara Direktorat Jenderal Imigrasi Agung Sampurno membenarkan bahwa pihaknya telah menerima surat perintah pencegahan ke luar negeri dari KPK untuk istri tersangka kasus KTP elektronik Setya Novanto, Deisti Astriani Tagor, sejak 21 November lalu.
Menurut Agung, di hari yang sama, surat pemberitahuan terkait pencekalan sudah dikirimkan pada pihak Deisti.
Desti dicekal selama 6 bulan ke depan guna kepentingan penyidikan tindak pidana korupsi KTP elektronik.
Pencegahan ke luar negeri terhadap Deisti ini dikeluarkan hanya selang sehari pasca istri Ketua DPR RI tersebut diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai saksi untuk tersangka ASS pada Senin 20 November lalu.
Ditetapkan oleh KPK disertai dengan surat permohonan untuk melakukan pencegahan, imigrasi langsung memasukkan ke dalam sistem untuk kemudian di entry supaya seluruh pintu masuk dan pintu keluar pada saat tanggal tersebut sampai 6 bulan ke depan harus melakukan pengawasan terhadap WNI atas nama yang bersangkutan.
Kemudian disertai juga dengan surat pemberitahuan dari Direktorat Jenderal Imigrasi kepada yang bersangkutan bahwa yang bersangkutan.
Tidak boleh lagi melakukan perjalanan ke luar negeri atas perintah dari KPK tadi. Kemudian kami menarik sementara paspornya, sehingga secara teknis, praktis, karena tidak punya dokumen perjalanan, beliau tidak bisa lagi melakukan perjalanan.
Itu bentuk dari pengawasan yang dilakukan oleh imigrasi.